Atas pembatalan sanksi pembekuan izin pelayanan jasa ground handling.
Di Bandara Soekarno-Hatta oleh Kementerian Perhubungan.
Namun Edward belum memutuskan apakah pihaknya akan mencabut laporan.
Terhadap Dirjen Perhubungan Udara Suprastyo dari Bareskrim.
Kalau kami lihat sih mereka mengharapkan ada suatu pernyataan hukum.
Apakah kami yang benar atau siapa yang benar gitu.
Jadi kita akan lihat kebutuhan itu ya.
Kalau memang harus kita proses untuk memberikan kepastian hukumnya.
Kalau memang lain ya kita lain.
Tapi ke depan kita akan cek.
Tentunya ada pertimbangan dari lawyer.

Pasti. Tapi perbaikan-perbaikan sudah mulai.
Lingkupi apa saja sih Pak? Ya.
Pertama menyangkut apa.
Pembinaan sumber daya manusia kan.
Kan itu pertama sumber daya manusia.
Yang kedua, menyangkut SOP kita cek kembali.
Dan bagaimana mereka di training dengan itu.